Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta. Berikut kami akan mengulas sedikit profil mengenai mereka. Baik, kita lihat terlebih dahulu profil yang pertama ialah Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok yang lahir di Belitung pada tanggal 29 Juni 19.
Di tanah kelahirannya, Ahok dikenal sebagai pengusaha.
Dan kemudian pada 2004, Ahok memulai karir dunia politik dengan bergabung di Partai Perhimpunan Indonesia Baru atau PIB.
Kemudian ia ditunjuk sebagai Ketua DPC PIB Kabupaten Belitung.
Di tahun yang sama, Ahok terpilih sebagai anggota DPRD Kabupaten Belitung periode 2004 hingga 2009.
Dan kemudian setahun setelahnya ia terpilih sebagai Bupati Belitung Timur.
Di 2012, ia menjabat Wakil Gubernur DKI Jakarta berpasangan dengan Joko Widodo.
Saat Joko Widodo terpilih menjadi presiden pada 2014, Ahok kemudian menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Kalau kita diperhatikan foto ini gagah sekali.
Dan kemudian dari foto yang gagah ini kita akan melihat profil calon Wakil Gubernur DKI Jakarta yaitu Djarot Saiful Hidayat, pasangan Basuki Cahayapurnama.
Di sini gayanya sudah sangat Betawi sekali kalau kita perhatikan.
Dini lahir di Magelang 6 Juli 19.
Djarot sebelum berkecimpung di ranah politik, bermulai karir sebagai dosen di Universitas 17 Agustus 1945 di Surabaya, Jawa Timur.
ia kemudian menjadi pembantu rektor universitas tujuh belas agustus pada seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pada awal reformasi 1998, Djarot mulai berkiprah di dunia politik.
Satu tahun kemudian, Djarot bergabung dengan PDIP dan terpilih sebagai anggota DPRD Jawa Timur periode 19.
Baru setahun menjadi anggota legislatif, Djarot pilih haluan.
Untuk berkarir ke dunia eksekutif.
Djarot terpilih menjadi Wali Kota Blitar selama dua periode, yakni periode 2000-2005 dan 2005.
Setelah itu Djarot kembali aktif di PDIP tingkat Provinsi Jawa Timur dan kemudian mencalonkan diri sebagai calon legislatif DPR Pusat.
jarod terpilih untuk periode dua ribu empat belas dua ribu
Lagi-lagi belum lama menjalankan tugas Dewan, Djarot diajukan PDIP untuk mengisi posisi kosong Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Dan Djarot menggantikan posisi Ahok yang naik menjadi gubernur. Djarot.
tapi mendampingi ahok untuk periode dua ribu empat belas dua ribu tujuh belas
Sepertinya jejak politik mereka kurang lebih sama.
Dan kemudian kita beralih lagi ke pasangan calon nomor 3 yaitu Anies Baswedan.
Kalau diperhatikan ini sepertinya Pak Anies di sini fotonya agak lebih muda dibandingkan sekarang.
Karena Anies Baswedan sendiri lahir di Kuningan 1969, memang lebih muda daripada Ahok 3 tahun.
Dan di usianya yang ke-38, Anies menjadi rektor termuda di Indonesia saat dipilih sebagai rektor Universitas Paramadina.
Sehingga nggak heran kalau memang fotonya terlihat muda di sini. Dan
Pada 2014, Presiden Joko Widodo mengangkat Anies Baswedan sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Dan ini dia jejaknya, walaupun memang Pak Anies lebih banyak berkecimpung di dunia pendidikan.
Dan baru saat ini masuk dunia politik.
Dan kalau kita melihat seperti apa profil, sedikit profil mengenai calon wakil gubernur yang akan mendampingi Anies Baswedan.
yaitu sandiaga uno yang lahir di rumbai pekanbaru pada tanggal dua puluh delapan juni seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan sebelum terjun ke kancah politik, Sandi menjabat sebagai Ketua Komite Tetap Bidang UMKM Kamar.
Dagang dan Industri Indonesia sejak 2004.
Sandi juga pernah dianugerahi sebagai Indonesia Entrepreneur of the Year oleh Enterprise Asia pada tahun 2008.
Dan di awal karir politiknya, ia langsung terjun dalam kancah Pilkada DKI 2017.
Berpasangan dengan Anies Baswedan diusung Partai Gerindra.
Dan itu dia profil mengenai pasangan calon yang sudah kami hadirkan.